Ini tentang rekaman warga yang membawa keranda mayat melintasi Sungai Lamong viral di media sosial.
Menurut warga desa Cermen, Kabupaten Gresik, Jawa Timur, hal tersebut dilakukan warga setiap terjadi banjir.
Nah, warga membawa keranda mayat melintasi sungai sepanjang kurang lebih 70 meter yang sedang meluap.
Beginilah rekaman saat warga Dusun Gorekan Lor, Desa Cermen, Kecamatan Kedamean, Kabupaten Gresik, Jawa Timur,
Berjuang melintasi derasnya Sungai Kalilamong agar bisa memakamkan jenazah tetangganya yang meninggal dunia Selasa pagi.
Warga membawa keranda mayat melintasi Sungai Kalilamong sepanjang kurang lebih 70

Keranda mayat yang di bawahnya diberi pelampung.
Setelah bersusah payah melintasi sungai dengan kedalaman 3 meter, warga akhirnya berhasil membawa jenazah menyeberangi sungai.
Salah seorang warga mengatakan sengaja merekam peristiwa tersebut sebagai bentuk protes terhadap pemerintah yang tak kunjung membuatkan jembatan penyeberangan.
Iya, gimana sih supaya pemerintah tahu supaya dibuatkan jembatan.
Memang sengaja diviralkan ya?
Sebenarnya sih tidak sengaja, cuma ya wes bikin status WA aja kok, terus ada yang masukkan yang diviralkan.
Menurut Kepala Desa Cermen Muhammad Suhadi, warga sudah biasa membawa jenazah melintasi Kali Lamong.
Hal itu dilakukan lantaran setiap musim penghujan tempat pemakaman umum tidak bisa digunakan karena tanahnya terendam air sehingga warga terpaksa memakai TPU di seberang sungai.
Camat Kedamaian menyatakan keluhan warga akan ia sampaikan ke Bupati Gresik.
Paling tidak 400 juta itu ya semi permanen gitu ya.
Berarti itu nanti akan dipenuhi, Pak, ya?
Ya, nanti kita akan kita sampaikan ke Pak Bupati.
Warga berharap pemerintah Kabupaten Gresik bisa mewujudkan keinginan warga untuk segera memiliki jembatan penghubung ke area pemakaman.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.